Oke, selamat sore rekan-rekan media.
Saya sampaikan perkembangan terkini sampai dengan sore ini.
Terdapat jumlah korban meninggal 7 orang.
Ditemukan di Kabupaten Lombok Barat.
Sehingga total korban meninggal 98 orang meninggal dunia.
Di mana 96 ada di Lombok.
Dan dua orang di Bali.
Dan Kabupaten Lombok Utara memang yang paling parah.
Beberapa daerah-daerah yang sampai saat ini juga masih terisolir.
Belum, tim SAR belum bisa melakukan evakuasi korban.
Kemudian juga beberapa desa-desa belum dapat dijangkau.
Karena desa-desanya berada di bukit-bukit.
Jalan menuju desa-desa dalam kondisi rusak.
Kemudian yang masyarakat terdampak juga demikian banyak.
Sehingga bantuan logistik kepada masyarakat di Lombok Utara.
Belum dapat menjangkau semuanya.
Jadi ini persebarannya.
Jumlah korban 98 orang meninggal.
Dan ribuan rumah rusak.
Pengungsi diperkirakan sekitar 20.000.
Kemudian kalau kita melihat.
Daerah yang terdampak parah adalah di Lombok Utara.
Kemudian juga di daerah Lombok Barat.
Korbannya juga ada 16 orang.
Lombok Utara karena paling berdekatan dengan pusat gempa 7 skala Richter.
Dan berdekatan dengan permukiman-permukiman yang padat penduduknya.
Inilah yang menyebabkan kondisi.
Dampak.
Di Lombok Utara masih jumlah korban bertambah.
Dan diperkirakan jumlah korban meninggal.
Korban luka-luka diperkirakan masih akan terus bertambah.
Ini adalah identitas atau sebaran.
Dari jumlah korban.
Di beberapa kabupaten kota yang ada di.
Nusa Tenggara Barat.
Yaitu di Lombok Utara.
Kemudian yang Bali.
Korban meninggal dua orang adalah di Kota Denpasar.
Sebagian besar korban meninggal tertimpa oleh
Bangunan roboh pada saat gempa bumi.
Kemudian proses evakuasi masih terus dilakukan.
Dan semua korban tadi adalah warga negara Indonesia.
Saat ini masih terus dilakukan.
Nah, tadi dalam siang kami sampaikan.
Masyarakat yang sedang sholat isya tadi malam.
Tertimpa oleh masjid roboh di Desa Lading-Lading, Kecamatan Tanjung, Kabupaten Lombok Utara.
Saat ini sudah ada alat berat.
Yang proses dalam proses evakuasi.
Dengan melibatkan tim SAR gabungan dikoordinir oleh Basarnas.
TNI, Polri, relawan.
Dan juga mengerahkan ada anjing pelacak di sini.
Jadi ini saat ini masih proses.
Proses evakuasi korban yang tertimpa oleh.
Masjid roboh di Desa Lading-Lading, Kecamatan Tanjung, Kabupaten Lombok Utara.
Berapa jumlah korban belum diketahui karena prosesnya masih berlangsung.
Ini kita melihat bagaimana.
Dinding beton dari masjid, atap masjid yang begitu tebal.
Yang menimpa warga yang sedang sholat Isya tadi malam.
Kemudian update terkini.
Penanganan wisatawan yang ada di Gili Trawangan.
Kita mendapat informasi dari lapangan.
Tim SAR gabungan yang dikoordinir oleh Basarnas.
Telah berhasil mengevakuasi antara 2.000 sampai 2.700 wisatawan.
Baik wisatawan asing maupun wisatawan mancanegara.
Mereka dari tiga pulau, Gili Trawangan, Gili Meno, dan Gili Air.
Dievakuasi ke Pelabuhan Bangsal.
Pelabuhan Bangsal ada di Lombok Utara.
Selanjutnya dari Lombok Utara.
Wisatawan diarahkan menuju ke Mataram.
Mereka ingin pulang dengan menggunakan pesawat dari Bandara Internasional Lombok.
Ada juga masyarakat atau wisatawan yang tetap tinggal ada di beberapa hotel.
Sebagian besar mereka ingin pulang.
Sehingga terjadi peningkatan jumlah penumpang.
Oleh karena itu,
Ada 18 penerbangan ditambah.
Dan Bandara Internasional Lombok beroperasi 24 jam.
Kemudian proses evakuasi masih berlangsung.
Ternyata jumlah wisatawan yang ada di tiga Gili tadi lebih dari.
2.000 sampai 2.700 sudah berhasil dievakuasi.
Dan saat ini masih dalam proses evakuasi.
Masih dalam pendataan.
Jadi selain wisatawan, baik asing maupun mancanegara.
Ternyata karyawan-karyawan resort.
Karyawan-karyawan hotel juga ingin keluar dari Tiga Gili.
Termasuk juga para pengelola pemilik sebagian.
Oleh karena itu kita menyampaikan.
Mereka ingin keluar dari pulau tadi mendapat informasi.
Katanya akan ada gempa susulan.
Dan tsunami susulan yang lebih besar.
Itu adalah informasi yang salah.
Gempa tidak bisa diprediksi secara pasti.
Dan kalau kita melihat
Gempa 7 skala Richter adalah gempa utama atau main shock.
Dari rangkaian gempa sebelumnya.
Dari gempa 6,4 skala Richter.
Kemudian terjadi lebih dari 2.500-an kejadian gempa.
Kecil-kecil, kemudian terjadi gempa besar 7 skala Richter kemarin.
Berikutnya pasti akan terjadi gempa susulan.
Tetapi dengan intensitas yang kecil.
Sebenarnya tiga pulau ini adalah aman.
Baik dari gempa maupun dari tsunami.
Tetapi keinginan sebagian besar wisatawan.
Pulang keluar dari pulau tadi.
Sehingga pemerintah dalam hal ini mengevakuasi.
Jadi evakuasi bukan paksaan.
Tetapi inisiatif dari para wisatawan.
Saat ini masih berlangsung.
Dan dalam hal ini tim SAR gabungan mengerahkan 9 kapal.
Yaitu dari satu unit kapal.
SAR Mataram.
Kal Belongas.
Kapal SAR Denpasar.
Kapal Dharma Citra 3.
Kemudian tiga kapal cepat atau feri Eka Jaya.
Dan satu unit.
Kapal cepat feri Bali Nusa.
Diperkirakan proses evakuasi akan cepat.
Karena pertama, jumlah kapalnya memadai.
Personil yang melakukan SAR juga memadai.
Dan kondisi laut sudah mengalami pasang.
Sehingga kapal sudah bisa bersandar di beberapa pelabuhan.
Tetap mekanismenya sama.
Dari tiga pulau tadi dibawa ke pelabuhan Bangsal.
Wisatawan bisa langsung pulang melalui Bandara Internasional Lombok.
Atau masih tinggal di Lombok.
Jadi ini saat ini yang update yang bisa kami sampaikan.
Proses evakuasi masih berlangsung.
Kemudian proses evakuasi, pencarian, penyelamatan, dan pertolongan.
Kepada korban juga masih berlangsung.
Dan diperkirakan korban meninggal bertambah.
Korban atau dampak dari gempa di wilayah Lombok akan bertambah.
Karena pendataan terus dilakukan.
Dan operasi untuk pemenuhan kebutuhan dasar.
Baik penyediaan logistik.
Permakanan, selimut, tenda, dan lainnya.
Jadi ini yang terjadi.
Jadi di dalam proses ketika terjadi penanganan bencana,
Jam pertama memang kondisinya kritis.
Jadi periode panik itu biasanya terjadi.
Selama periode 72 jam pertama.
Atau 3 hari.
Itu adalah periode.

Di mana proses evakuasi masih berlanjut.
Data juga terus bertambah.
Pemenuhan kebutuhan dasar.
Ada beberapa tempat-tempat yang belum tersentuh bantuan.
Kemudian dalam proses adalah berdatangan bantuan.
Baik itu logistik, tambahan personil, peralatan, dan sebagainya.
Yaitu Pospenas.
Artinya BNPB mendirikan.
Berada di lapangan Supersemar.
Yang ada di Kabupaten Lombok Utara.
Nanti BNPB akan membangun.
Posko pendampingan nasional.
Yang akan melibatkan seluruh kementerian lembaga.
TNI, Polri, Basarnas, Kementerian PUPera, Kementerian Kesehatan.
Lembaga-lembaga yang lain.
Untuk selalu berkoordinasi, kemudian kita melakukan perkuatan.
Mendampingi pemerintah daerah. Kita bantu kebutuhan semuanya, baik pendanaan, dalam hal ini BNPB menyiapkan dana on call dalam satu tahun.